Meski P3 telah mendeklarasikan dukungan terhadap Ganjar Pranowo dalam Pilpres mendatang,
Namun dua rekan koalisinya dalam KIB, yaitu Golkar dan juga PAN,
Belum mau memutuskan ke mana arah dukungan mereka.
Meski diklaim solid, namun kini publik mempertanyakan soal tafsir kebersamaan.
Ketika belum ada satu kata kesamaan.
Apakah ruang gerak parpol yang belum memutuskan dukungan kini semakin sempit?
Atau malah akan mampu melahirkan poros baru di luar nama Ganjar Pranowo dan juga Anies Baswedan?
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami melalui sambungan Zoom.
Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Hanta Yuda.
Assalamualaikum, selamat malam.
Mas Hanta, apa kabar?
Selamat malam, Bram.
Alhamdulillah, kabar baik.
Alhamdulillah kabar baik.
Begitu langsung saja ini Mas, kalau kemarin kemudian ketiga ketum dari KIB sudah menyatakan solid.
Jadi publik bagaimana ini akhirnya menafsirkan, memaknai kata solid ini ketika belum ada kesamaan calon.
Tapi katanya masih solid, masih dalam.
Satu barisan, apa yang sama begitu?
Iya, KIB itu kan koalisi pilpres ya, capresan.
Jadi kalau capresnya beda, ya itu bukan koalisi lagi.
Kalau mau sebut koalisi basa-basi ya bolehlah gitu, basa-basi berkoalisi.
Tapi nanti kita lihat ujungnya. Kalau istilahnya P3, kalau ujung-ujungnya ke Ganjar, baru dibilang kompak.
Tapi kalau bicara KIB yang awal, saya kira sudah tidak relevan lagi ya.
Tapi baiklah, karena mereka mengatakan sedang apa?
Ada komunikasi bagi KIB minus setelah tidak ada P3 sebenarnya punya opsi, Bram.
Partai Amanat Nasional dan Partai Golkar itu tanpa P3 pun sebenarnya cukup untuk mengusung pasangan capres cawapres.
Tapi kita tentu tidak yakin ya, kecil kemungkinan mereka akan berkoalisi berdua saja.
Kenapa? Karena tidak ada figur capres.
Kalau kita perhatikan sekarang pembentukan peta koalisi itu.
Salah satu variable yang paling penting itu berpusarnya di elektabilitas capres.
Itu terkonfirmasi di era Pak SBY, Jokowi, dan sekarang terjadi lagi.
Kita lihat ketika Anies dideklarasikan karena Anies punya elektabilitas yang potensial.
Ganjar akhirnya PDIP buka katanya Puan atau Ganjar, ternyata Ganjar karena elektabilitas.
Nah, sekarang pun kalau ada dinamika pertemuan pertemuan, mungkin cawapres belum semuanya.
Kita sudah sangat tidak terlalu sulit memprediksi akan muncul capres yang ketiga.
Kalau terjadi poros yang ketiga, ya yang elektabilitasnya.
Paling tinggi juga di tiga nama itu, yaitu Prabowo Subianto.
Oke, Mas Hanta, kalau begitu artinya kemudian yang belum menentukan yaitu Golkar dan juga PAN.
Akan lebih cenderung ke mana tarik menariknya? Apakah ke Ganjar akan lebih condong atau jangan-jangan ke Prabowo?
Begitu, poros ketiga.
Ke sana. Sekarang bagi PAN, kalau bagi saya PAN ini masih
P3 kan kecenderungannya ada variable capresnya, cawapres yang mereka bawa.
Partai-partai pedang, partai-partainya KIB ini kan partai yang potensial menjadi kendaraan politik orang yang ingin jadi cawapres. Dibidik.
Sandi, P3, Erick Thohir sudah bulat dengan PAN-nya, Erlangga, belakangan ada Ridwan Kamil dari Golkarnya.
Nah, kalau bicara P3, PAN, PAN itu masih 50-50 menurut saya.
Kalau menawarkan Erick lebih diterima di Ganjar, akan ke Ganjar, kalau ke Prabowo, Prabowo.
Nah, kalau Golkar tampaknya sekarang lebih menguatnya ke Prabowo ya ketimbang ke Ganjar.
Meskipun ada potensi.
Tapi kita bisa perhatikan kalau kita lihat komposisi partai, pasti Airlangga dan Golkar merasa paling berhak untuk menjadi cawapres.
Persoalannya adalah di titik krusialnya ini di cawapres.
PDIP misalnya dan Ganjar itu tidak butuh tambahan boarding pass seperti yang dimiliki Golkar.
Dia lebih butuh selain topangan elektabilitas si cawapres, dia lebih butuh komposisi nasionalis religius.
Jadi bukan Golkar jawabannya buat Ganjar dan PDIP.
Jika kemudian Golkar tetap dengan cawapres begitu ya artinya ya?
Bergabung ke Prabowo.
Itu mungkin dari petanya.
Nah, satu lagi Bram, ini penting.
Ini bukan sekedar pertarungan para capres yang memiliki elektabilitas.
Bukan hanya pertarungan kompetisi para ketua umum partai veto player soal koalisi.
Tapi ini adalah pertarungan para kingmaker.
Kingmaker utama ada tiga orang.
Satu, Pak Surya Paloh yang pertama mengusung Anies Baswedan, maka saya bilang sebagai kingmaker utama.
Yang kedua Ibu Mega karena punya golden ticket.
PDI Perjuangan tanpa berkoalisi dia bisa maju.
Nah, yang ketiga, saya ingin jawab pertanyaan Bram tadi adalah Joko Widodo.
Pak Jokowi adalah aktor.
Politik yang bisa menghimpun kekuatan KIB ini terutama.
Termasuk Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Jadi jawaban yang lebih sederhana yang saya ingin jawab Bram tadi.
Ke mana Golkar dan PAN itu menurut saya bukan pertemuan tadi malam.
Seperti yang disampaikan Ketua Umum PAN.
Zulkifli Hasan akan ada ngopi bareng, pertemuan bareng dengan Jokowi.
Mereka nampaknya sedang menunggu arah politik Pak Jokowi.
Dan itu juga nanti akan mengkonfirmasi Pak Jokowi akan penuh totalitas di Ganjar.
Atau sebenarnya beliau meletakkan
Dua kaki dukungan sekaligus kepada Ganjar dan juga mungkin kepada Prabowo.
Kita lihat pergerakan partai itu.
Berarti hingga saat ini kemudian meski kemarin ketum ketiga partai ini sudah bertemu.
Tarik ulurnya adalah soal kuncinya adalah di Jokowi begitu ya.
Bukan soal kemudian belum ada kesepakatan titik tengah soal siapa cawapres.
Atau bagaimana kemudian Golkar bisa masuk, apakah itu ke Ganjar atau ke Prabowo begitu ya, Mas Hanta?
Iya, itu anu ya, kombinasi.
Faktor Jokowi penting, apalagi PAN kan Pak Zulkifli Hasan cukup dekat dengan Pak Jokowi.
Mengatakan menunggu signal itu akan ada pertemuan.
Jadi ada faktor Jokowi pasti itu.
Yang kedua adalah faktor soal rational choice ya, istilah pilihan paling rasional bagi partai-partai.
Mana yang paling bisa mengakomodir.
dan ini titik krusialnya

apalagi golkar lebih banyak lagi
Dia dapat cawapres, pastilah PAN merasa dia lebih berhak karena kursinya lebih banyak. Apalagi Golkar lebih banyak lagi.
Jadi variabel kedua soal mereka mendapatkan insentif power sharingnya apa gitu.
Oke, Mas, kalau kemudian.
Politik elektoral juga.
Apakah kemudian yang bisa menjadi pertimbangan adalah soal berapa jumlah kursi hari ini?
Atau kemudian soal elektabilitas?
Karena kalau kita lihat kan setiap komponen, setiap instrumen akan punya plus minus kalau kita bilang Golkar dan juga PAN begitu.
Iya, kalau bicara kursi itu ada tiga ya.
Bicara pertarungan ini, Bram.
Satu, sekedar menjadi kandidat, kandidasi.
Kalau hanya itu, Prabowo dan Caimin udah lama deklarasi.
Anies dan AHY sudah lama deklarasi.
Sudah selesai.
Pak Prabowo cukup dengan Puan bisa, tapi ada level yang kedua, ini paling krusial.
Winning the election, memenangkan pertarungan.
Dan yang ketiga nanti governability, menyukseskan pemerintahan kalau sudah menang.
Tapi sekarang yang tengah ini mencari komposisi koalisi dan.

Karena ini bagian dari strategi memenangkan pertarungan.
Karena itulah cawapresnya siapa, partainya siapa saja, bagaimana komposisinya menjadi penting.
Kalau keliru memilih cawapres, keliru mencari kawan koalisi, ya bisa tergerus dan bisa kalah.
Ini yang saya kira menjadi variable penting bagi semua partai untuk mempertimbangkan agar mereka menang di sini.
Nah, jawaban saya satu lagi terhadap pertanyaan Bram tadi, saya kira menarik ya.
Lebih banyak mana dibutuhkan?
Kalau soal kursi pastilah.
Erlangga yang paling berhak sebagai cawapres.
Yang kedua adalah Muhaymin Iskandar, PKB.
Tapi persoalannya secara tidak cukup itu saja, butuh elektabilitas.
Nah, dari survei-survei ada nama yang juga potensial seperti Erick Thohir, seperti Sandiaga Uno dan Ridwan Kamil.
Jadi di Golkar aja ada Ridwan Kamil dan Erlangga.
Antar partai juga ada tiga nama ini.
Nah, ini juga sudah pegangannya ada kepada partai.
Misalnya kita tahu Erick Thohir PAN.
P3 belakangan adalah Sandiaga Uno.
Ridwan Kamil membidik Partai Golkar.
Nah, jadi saya kira ini juga menjadi variable penting.
Kalau saya ditanya oleh Bram, lebih kuat mana? Lebih kuat mana penentuan cawapres?
Saya melihat mirip dengan capres, tapi capres lebih mutlak ya, berpusar pada elektabilitas.
Nah, untuk cawapres kombinasi.
Tapi lebih pada cawapres ini dilihat variable elektabilitas juga.
Karena posisi capres masih kompetitif, jaraknya tipis, berganti pemenangnya.
Cawapres menjadi penentu untuk mendukung secara elektoral dia harus kontributif.
Faktor itu lebih determinan menurut saya.
Oke, berarti hari ini artinya publik akan fokus pada Liga Cawapres begitu ya kalau.
Kalau kemudian saya ibaratkan pada sebuah kompetisi.
Nah, ini menarik kemudian, bagaimana kemudian KIB ini juga belum memutuskan tapi masih mengklaim solid.
Apakah ini sebetulnya peluang untuk seorang Prabowo Subianto, poros lain di luar Ganjar dan juga Anies?
Untuk kemudian bisa mengkonsolidasikan kekuatan di luar PDIP dan juga P3 begitu, Mas?
Saya kira betul, saya setuju dengan statement itu.
Sekarang yang potensi lebih besar ini kan bandulnya bergeser terus.
Kemarin PDIP Ganjar diimbangi oleh Pak Prabowo juga kuat, ini pendulumnya bergeser-geser terus.
Nah, sekarang paling potensial itu memang berada di Pak Prabowo yang bisa menghimpun kekuatan ini.
Seperti saya katakan, Golkar terutama, itu paling berpotensi besar bergabung dengan Prabowo.
Apalagi, tadi poin saya, apalagi kalau ada komunikasi dan dari Pak Jokowi untuk tanda petik ya.
Mempersilahkan bergabung di dua kekuatan partai-partai.
Restu begitu ya, Mas Hanta?
Ini akan kompetitif dari partai, 9 partai parlemen Bram, terbagi 3 nanti bisa jadi.
PDI Perjuangan, P3, PAN misalnya, kita asumsi PAN ke PDIP, tapi bisa juga dia ke Prabowo.
Tiga partai lainnya yaitu Gerindra, Golkar, dan PKB.
Satu lagi koalisi perubahan yaitu Nasdem.
Demokrat dan PKS.
Oke, Mas, kalau begitu seberapa penting nanti restu kingmaker Jokowi yang Anda katakan?
Untuk kemudian bisa memuluskan kalau ada niat konsolidasi dari seorang Prabowo.
Untuk kekuatan di luar PDIP dan juga perubahan yang sudah ada.
Saya kira punya pengaruh ya, seperti saya katakan.
Kita bicara KIB itu kan Zulkifli Hasan Ketua Umpan, Pak Erlangga.
Mereka itu kan menteri-menteri.
Selain ketua umum, beliau ini adalah menterinya Jokowi, menterinya Pak Jokowi.
Dan mereka cukup dekat, sering berkoordinasi sehingga yang punya daya, bukan daya kontrol ya.
Daya lobby, komunikasi untuk menghimpun kekuatan itu menurut saya adalah Jokowi.
Jadi begitu Jokowi dan Prabowo masih terlihat dekat, masih dalam satu kubu.
Meskipun beda partainya, kemudian ada komunikasi itu tidak menutup kemungkinan pergerakan KIB ini.
Akan ke Pak Prabowo sisanya.
Kalau kita sederhana memikirnya linier, sepenuhnya.
Pak Jokowi bisa, ya semuanya kan bergeser ke Ganjar.
Tapi nampaknya tidak semuanya ke Ganjar, ada yang ke Pak Prabowo.
Artinya dua orang ini kan sejak awal kita kan tahu skenario yang paling terbaik.
Dari sisi Pak Jokowi kan yang akan maju itu all the president men semua.
Yaitu dua orang, Ganjar dan Prabowo. Itu yang terbaik.
Tapi menurut kedua, kalau ada yang ketiga dan nyatanya Anies berpeluang maju.
Maka kalau bisa digabungkan dua kekuatan besar. Makanya kemarin ada narasi koalisi besar.
Sulit akhirnya menyatukan dua kekuatan ini. Siapa mau jadi cawapres?
Gerindra dan PDIP sama-sama pengen nomor satu.
Akhirnya apa yang terjadi?
Prabowo dan Anies.
Oke, Mas Anta, kalau kemudian terminologinya adalah meletakkan telur pada banyak keranjang gitu.
Oleh ala Jokowi begitu ya. Apakah kemudian masih relevan hari ini melihat ada kemungkinan Jokowi juga akan memberikan restunya pada selain Ganjar, selain PDIP yang juga beliau adalah bagian dari PDIP begitu?
Kalau secara terang, secara publik, kita mustahil melihat itu.
Dalam konteks misalnya Pak Jokowi mengatakan saya netak, tidak.
Pastilah bersama PD Perjuangan, bersama Ganjar, karena satu partai seperti kemarin pengumuman gitu.
Tapi kan kita tidak tahu kalau kemudian ada komunikasi.
Komunikasi artinya ya artinya bisa jadi KIB ini terbelah kekuatannya.
Nah, ini juga bagian dari kita lihat perkembangan seperti saya menggunakan tadi ya, indikasi tadi.
Berarti Pak Prabowo itu masih berkoordinasi dengan Pak Jokowi.
Lain ceritanya misalnya Prabowo membangun kekuatan bersama Anies atau Prabowo seperti 2019.
Ini kan tidak.
Prabowo adalah menterinya Pak Jokowi.
Erlangga menterinya Pak Jokowi.
Kemudian Zulkifli Hasan juga menterinya Pak Jokowi.
Nah, ini saya kira ada simpul benang merah sebenarnya.
Ada multi variable, tiga paling nggak, variable selain variable Jokowi, variable capres yang menyatukan.
Kalau gini, Bram.
Ya elektabilitas Prabowo nomor satu.
Manis yang kedua apa?
Pemersatu, benang pemersatunya, kingmaker mereka siapa?
Salah satunya Pak Jokowi. Kita tahu lah KIB Pak Jokowi ya yang salah satu berpengaruh.
Dan yang ketiga apa?
Si cawapres nanti yang bisa menghimpun lobby lobby politik di antara kita.
Tergantung nanti kesepakatan soal power sharing.
Siapa mendapatkan apa, kotel efeknya seperti apa, efek ekor jas siapa yang mendapatkan, insentif elektoralnya siapa yang.
Baik, Mas Hanta.
Ini menarik kemudian Anda mengatakan efek ekor jas. Oke.
Saya menarik lebih luas daripada soal nama cawapres dan capres.
Artinya menurut partai yang lebih hari ini menjadi prioritas adalah bagaimana mereka menanamkan saham pada nama capres dan cawapres.
Atau kemudian efek ekor jas pada partai pada pemilihan legislatifnya begitu Mas, yang hari ini kemudian menjadi prioritas pertama harus ditentukan?
Bagi partai dua-duanya.
Tapi kalau saya melihat.
Lebih utama nomor dua Bram katakan tadi.
Kalau partai tidak memperhatikan perolehan kursi dan perolehan partainya, misalnya dia tidak lolos, masuklah ke pasukan ke koalisi yang menang, lalu dia nggak lolos di parlemen, kecil juga dia dapat bagian kursi di kabinet.
Jadi dua-duanya itu penting dia sasar. Misalnya partai apa? P3 misalnya, pasti dia nyasar saham paling besar. Oke, dapat menteri apa?
Tapi kalau P3 nggak lolos besok, juga bisa dikurang menterinya dalam perjalanan pemerintahan.
Jadi dua-duanya. Tapi kalau di mana dimulainya, menurut saya justru targetkan partainya.
Kalaupun kalah, dia akan diajak dirangkul seperti Partai Golkar kan.
Mau menang kalah pasti itu primadona diajak masuk ke dalam pemerintahan.
Jadi bagus tadi pertanyaan itu, apa lebih mana? Mereka itulah yang disasar dua itu.
Yaitu mendapatkan efek ekor jas supaya partainya mendapatkan suara signifikan, tapi di saat yang sama juga soal saham politik untuk mendapatkan kursi potensial.
parlemen kah dan pemerintah
Menka dan posisi posisi lainnya.
Oke, saling keterkaitan yang tidak bisa ditinggalkan atau diprioritaskan begitu ya, poin satu dan poin kedua.
Kita akan tunggu tentunya seperti apa Mas, apa kemudian akan hanya dua poros atau kemudian menjadi tiga seperti yang kemudian kita bicarakan.
Ini akan tentu menarik kita perhatikan ke depan.
Terima kasih Mas Hanta, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia atas waktu dan insight Anda.
Oke, kita tunggu seperti apa. Terima kasih, selamat malam, sehat selalu Mas Hanta.